Betawi ketinggalan zaman, katanya anak Betawi. Bukan.
Jargon anak Betawi ketinggalan zaman ini sepertinya tidak berlaku lagi bagi Sidul.
Karena bersama keluarga besarnya, Si Doel terbang ke Belanda untuk mempromosikan film terbaru mereka, Si Doel The Movie.
Persen proses syuting yang dilakukan di Amsterdam membuat ibu kota Belanda ini akhirnya dipilih sebagai lokasi pemutaran perdana.
Sejarah bagi perfilman Indonesia. Karena ini menjadi kali pertama sebuah film tanah air memilih negeri orang sebagai lokasi gala premier.
Bioskop prestisius di Belanda, Pathé Tuschinski, dipilih menjadi lokasi penayangan perdana Si Doel The Movie.
Para penggemar yang kebanyakan adalah warga Indonesia yang tinggal di Belanda.
Tak sabar menyambut idola-idola mereka yang dulu hadir di sinetron yang tenar di era 90-an tersebut.
Seneng banget, banget, makanya bela-belain ke sini saya sampai izin nggak kerja loh hari ini.
Karena saya harus kerja jam 12 sampai jam 8 malam. Nggak bisa dong, makanya saya izin.
Setengah lima saya udah di sini. Ini masih ditutup loh, saya udah di sini.
Karakter Dul, Sarah,
Zainab, Atun, Mandra, hingga Hans dan Koh Ahong masih begitu lekat diingatan para pecintanya.
Antusiasme penonton ini seketika menyelipkan rasa haru di hati para pemain.
Tahun saya di film. Baru ini ada sebuah penghargaan yang luar biasa.
Kita bisa pergi ke sini aja udah sangat luar biasa.
Terlalu banyak yang bisa saya ucapkan.
Terima kasih, terutama bagi para senior.
Makanya tiba-tiba Mandra nangis gitu. Terbayang kita semua.
Nggak pernah bermimpi kita bisa menyajikan sebuah tayangan. Kalau ke luar negeri biasa bagi kita.
Tapi membawa sebuah apa ya? Sebuah dedikasi yang selama ini memang kita berikan.
Teater utama Pathé Tuschinski yang berkapasitas sekitar 750 orang.
Dipenuhi undangan yang hadir untuk menyaksikan kelanjutan.
Kisah cinta segitiga Dul, Sarah, dan Zainab.
Salah satu warga Belanda yang ikut hadir,
Mengaku mendapatkan pengetahuan baru setelah menonton film ini.
And now I see how Indonesians see Holland for the first.
First time. For us, everything is normal.
The windmills and the flowers.
And the cheese and everything. But if you're here for the first time,
It's really changing, yeah. Menir, boleh nggak minta sambelnya?
Hubungannya sama Sarah?
Sidul The Movie akan mulai ditayangkan serentak di Indonesia mulai 2 Agustus 2018.
Dan kabarnya setelah Si Doel The Movie,
Kisah cinta segitiga Sidul masih akan berlanjut di film keduanya. Emang lu emang gak bisa ngelupain Sarah tuh.
Dian Ekawati, Amsterdam.